Pasal vonis 20 tahun penjara dijatuhkan majelis hakim terhadap Jessica Kumala Wongso.
Jaksa penuntut umum menyatakan pikir-pikir terkait upaya hukum lanjutan.
Sementara kuasa hukum terdakwa langsung menyatakan banding.
Tim jaksa penuntut umum akan memberikan pernyataan sikap dan upaya hukum lanjutan.
Setelah berpikir selama 7 hari ke depan, meskipun vonis hakim sesuai dengan tuntutan mereka.
Sedangkan kuasa hukum terdakwa tidak terima atas vonis tersebut dan langsung mengajukan banding.
Menurut Otto Hasibuan, mereka prihatin dan kecewa karena majelis hakim tidak mempertimbangkan secara lengkap.
Semua fakta dan barang bukti yang diajukan tim kuasa hukum terdakwa. Atau diwakili oleh penasihat hukum?
Terima kasih, Yang Mulia.

Bentar. Coba pengunjung tenang.
atau diwakili penasihat hukum
terima kasih saya akan ngomong sebentar

Kami kecewa sekali kepada majelis hakim karena telah bertindak seperti jaksa.
Telah.
Kepada jaksa penuntut umum, apakah akan mengajukan upaya hukum?
sesuai dengan tuntutan pasal dua ratus tiga puluh tiga
Apabila terdakwa, penasihat hukum dan jaksa penuntut umum akan mengajukan upaya hukum adalah dalam tempo 7 hari.
Atau diwakili oleh penasihat hukum? Terima kasih Yang Mulia.
Saya akan ngomong sebentar. Coba pengunjung tenang. BP4.
Dan saya akan kecewa sekali kepada majelis hakim karena telah bertindak seperti jaksa, telah menyerang pribadi kami.
Lagi Prof. Kepada jaksa penuntut umum, apakah akan mengajukan upaya hukum? Sesuai dengan ketentuan pasal 200.
Apabila terdakwa, penasihat hukum dan jaksa penuntut umum akan mengajukan upaya hukum adalah dalam tempo.

Atau diwakili oleh penasihat hukum.
Oleh karena putusan hakim ini sangat tidak adil dan berpihak dan sangat-sangat tidak berdasarkan hukum.
Dan kami melihat ada lonceng kematian keadilan di pengadilan ini.
Maka dengan ini secara tegas kami menyatakan banding.